Anda masih bersama kami di Good Morning.
Popularitas di dunia hiburan ternyata nih tidak menghentikan langkah beberapa selebritas ini untuk menempuh pendidikan yang tinggi.
Ya, bahkan beberapa di antaranya hingga mendapat gelar master dan juga doktor.
Nah, berikut beberapa rangkumannya.
Meski aktif di dunia hiburan, beberapa artis tanah air tetap melanjutkan pendidikannya, bahkan hingga S2.
Tak sedikit dari mereka yang lulus dengan predikat cum laude.
Yang pertama adalah Dian Sastrowardoyo.
Rupanya gelar sarjana filsafat dari Universitas Indonesia yang ia raih pada tahun 2007.
Belum cukup bagi pemeran Cinta di film Ada Apa Dengan Cinta ini.
Ibu dari dua anak ini melanjutkan studinya di universitas yang sama.
Ia meraih gelar Master Manajemen Keuangan dengan predikat cum laude pada tahun 2014.
Gelar master juga dimiliki oleh putri komposer Erwin Gutawa, Gita Gutawa.
Gita menyelesaikan pendidikan S2-nya dalam waktu setahun.
Sebelumnya, wanita berusia 24 tahun ini telah lulus sebagai sarjana ekonomi dari University of Birmingham, Inggris.
Masih dari dunia tarik suara.
Pendidikan tinggi juga ternyata jadi target seorang Vidi Aldiano.
Tahun 2015, ia menuntaskan studi S2-nya di University of Manchester, Inggris.
Dalam suatu kesempatan, ia pun menyampaikan keinginannya untuk melanjutkan ke jenjang S3.
Gelar master juga dimiliki oleh komedian Okky Lukman.
Gelar tersebut ia raih usai menuntaskan studi S2 Hukum Pidana di Universitas Padjadjaran Bandung.
Sebelumnya, gelar sarjana hukum ia raih dari Universitas Nasional Jakarta.